Pasca libur panjang, sejumlah ruas jalan di wilayah Jakarta Selasa pagi mengalami kepadatan arus lalu lintas.
Warga terlihat kembali melakukan aktivitas.
Kendaraan roda 2 maupun roda 4 harus antre saat menuju pusat ibu kota.
Beginilah kondisi arus lalu lintas di Tol Jagorawi arah Jakarta Timur Selasa pagi.
Antrian kendaraan roda 4 hendak menuju pusat perkantoran di Jakarta Selatan maupun Jakarta Pusat.
Selasa pagi para pekerja yang mendapatkan libur panjang telah kembali bekerja.
Tidak hanya di jalanan umum, kepadatan kendaraan juga kembali terjadi di tol usai libur panjang.
Di tol dalam kota, petugas melakukan kontraflow dari arah Halim menuju Gatot Subroto.
Sementara jalan arteri dari Cawang menuju Pancoran juga dipadati kendaraan roda 4 dan roda 2.